Tahun ini MS Glow memberangkatkan 500 pemudik dari Jakarta dalam program Mudik Bareng MS Glow 2024.
Untuk memfasilitasi perantau di Jakarta yang ingin pulang ke kampung halamannya di wilayah Jawa Tengah dan Jawa Timur, Ya, Bapak mau ke Solo? Oke. Sih.
Mudik bareng MS Glow bekerja sama dengan Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Memberangkatkan 500 peserta mudik dengan menggunakan armada bus.
Program mudik bareng ini sangat membantu.
Ada yang sudah 4 tahun belum pulang, ada yang sampai 17 tahun.
Jadi Pak Gilang, saya ucapkan terima kasih MS Glow ini tahun ketiga bekerja sama dengan Kemenparekraf.
Terus meningkat, kita membawa 500 pemudik dan selain mudik gratis.
Ini juga diberikan THR dan paket.
Dilepas oleh Menparekraf Sandiaga Uno serta founder produk kecantikan MS Glow Gilang Widya Pramana.
Di Gedung Sapta Pesona Jakarta, program ini bertema Women in Value.
Yang berhasil memberangkatkan buruh perempuan beserta pemudik lainnya.
Di mana kuota pemudik perempuan sebanyak 40%.
Selaras dengan corporate value kita di MS Glow.
Bahwa MS Glow itu memang empowering wanita.
Makanya tahun ini kita ada tema Women with Value.
Jadi memang kita berangkatkan khusus 40% kuotanya untuk wanita.
Dan alhamdulillah disambut dengan baik.
Dan semoga wanita-wanita Indonesia bisa terus berkarya, Pak.
Bisa punya value, bisa mandiri, dan tentunya bisa mengangkat perekonomian keluarga juga perekonomian nasional.
Tujuan, yakni Jakarta, Semarang, Surabaya.
Serta Jakarta Solo dan Yogyakarta. Tim Liputan Kompas TV.